Satu lagi kepala daerah terjaring dalam operasi tangkap tangan atau OTT Komisi Pemberantasan Korupsi.
Kali ini KPK mencokok Bupati Pakpak Barat, Sumatera Utara, Remi Goyolando Berutu bersama dengan 5 orang lainnya.
Penangkapan ini dilakukan setelah mengadakan pengintaian pada dini hari di Jakarta dan di Kota Medan.
Bupati Pakpak Barat Sumatera Utara Remigo Yolando Berutu diduga menerima sejumlah uang dari proyek Dinas Pekerjaan Umum Pakpak Barat.
KPK pun menyita barang bukti senilai ratusan juta rupiah.
Selain itu, KPK menangkap Kepala Dinas PU Pakpak Bharat, pegawai negeri sipil di lingkungan terkait, dan juga pihak swasta.
Dua orang ditangkap di Jakarta, sedangkan empat orang lainnya ditangkap di Medan, Sumatera Utara.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, ada Adea Fitriana di gedung KPK Jakarta.
Dea, apa yang kemudian
Mendasari atau menjadi dasar KPK untuk melakukan OTT ini kepada Bupati Pakpak Bharat?
Ya, selamat sore Puspa.
Benar sekali bahwa Komisi Pemberantasan Korupsi kembali melakukan operasi tangkap tangan.
Kali ini OTT dilakukan di dua lokasi yang berbeda.
Satu di Jakarta, kemudian satu lagi di Medan.
Dari operasi tangkap tangan kali ini KPK total mengamankan sekitar 6 orang.
Dua orang diamankan di Jakarta, kemudian empat orang lainnya diamankan di Medan, Sumatera.
Utara. Dari keenam orang yang diamankan oleh KPK, ini memang terdiri dari berbagai unsur.
Salah satunya adalah unsur kepala daerah, yakni Bupati Pakpak Barat, Remigo Yolando Berutu begitu.
Kemudian ada juga unsur kepala dinas PU, ada unsur PNS dan juga unsur swasta begitu yang diamankan dalam operasi tangkap tangan kali ini.
Dua orang yang diamankan di Jakarta ini sudah diperiksa di gedung Komisi Pemberantasan Korupsi sejak pagi tadi.
Sementara 4 orang yang diterbangkan dari Medan.
Baru tiba di gedung KPK tadi pada pukul 14.30 sore hari ini.
Dan hingga saat ini memang masih menjalani pemeriksaan di gedung Komisi Pemberantasan Korupsi begitu, Puspa.
Dari selain sejumlah pihak yang memang diamankan dalam operasi tangkap tangan kali ini.
KPK juga mengamankan barang bukti tadi yang seperti Anda sebutkan ada ratusan juta rupiah yang diamankan dalam operasi tangkap tangan kali ini.
Uang tersebut diduga terkait dengan uang suap sejumlah proyek yang ada di
Dinas Pekerjaan Umum Kabupaten Pakpak Barat, Sumatera Utara begitu.
Namun memang untuk detail bagaimana skema korupsi yang dilakukan dan proyek apa saja yang terkait dengan korupsi kali ini.
Memang masih kami menunggu pernyataan resmi dari Komisi Pemberantasan Korupsi begitu.
Puspa, menurut informasi yang kami peroleh dari salah satu produser lapangan CNN Indonesia,
Yang ada di Medan, Sumatera Utara. Ini ada informasi bahwa Remigo Yolando Brutu yang merupakan Bupati Pakpak Barat.
Yang juga merupakan ketua DPC Partai Demokrat.
Ini sempat Sabtu malam kemarin ini menghadiri acara deklarasi atau pernyataan dukungan untuk salah satu capres.
Deklarasi tersebut dilakukan di salah satu hotel yang ada di Medan begitu.
Namun apakah di lokasi ini kemudian KPK menangkap tangan Remigo?
Atau justru di lokasi yang berbeda. Kami hingga saat ini memang masih menunggu pernyataan resmi dari KPK.
Terkait dengan di mana lokasi OTT dilakukan dan kemudian bagaimana skema korupsi dilakukan begitu, Puspa.
KPK memang memiliki waktu 1 kali 24 jam untuk kemudian menentukan status dari terperiksa.
Yang saat ini memang masih menjalani pemeriksaan di gedung KPK.
Baik, terima kasih Adea, produser lapangan CNN Indonesia melaporkan dari gedung KPK Jakarta.